Ah, masa sih Mang Dulo yang pelihara?
Baik banget aku sama.
mana tuh tuyulnya
Ini deh, kita bagi.
Tugas apaan tuh?
Sini. Assalamualaikum.
Siapa?
Ini lagi.
Infonya tuyul gimbal, tapi.
Gak ketemu-temu.
Gimbal. Tuyul kan.
Botak. Li, itu apa? Itu kan
Gimbal. Ayo kita ikutin.
bom berubah sekarang
Gelap. Eh, Li, itu ada Mang Dula.
Kita tanya aja sama.

Sih? Iya, biasanya emang.
Ramah. Kayak ada sesuatu.
Yang aneh tadi juga.
Dia bungkuk-bungkuk.
Dia sakit kali.
Sesuatu deh.
Pak RT, semua simpanan perhiasan saya diambil tuh sama si tuyul gimbal itu.
Maksud saya tuyul gembal, Pak RT.
Iya, Pak RT, uang hasil jual tanah saya juga hilang, Pak RT, diambil tuyul itu.
Dan para warga, secepatnya kita harus bisa menangkap tuyul itu.
Setuju saya kalau begitu.
Tapi gimana caranya ya, Pak ya?
Pakai nanya ke saya, itu tugas kamu mikirin.
Pak, pas giliran yang susah-susah aja dikasih ke saya.
Eh, tapi Pak Rete, Hansiper sama warga, saya teh pernah baca ya.
Katanya tuyul itu bisa ditangkep pakai cermin.
Digetokin gitu pakai cermin.
Pak Rete kreatif amat diketokin ke kepala.
Ya suruh ngaca kali ngeliat muka sendiri.
Itu tugasnya Hansipers untuk cari tahu.
Kok kita lagi sih tugasnya?
Tapi saya punya adik.
Gimana tuh tuyul kalau kita kasih aja botol susu?
Nah, dia kan demen tuh yang namanya botol susu.
Udah gitu kita taruh tuh di sudut mana kek.
Iya kan? Biar buat pancingan gitu.
Bener, Bang Dik.
Ente emang mau mancing di mana?
Kita tuh bukan mau mancing ikan, tapi mancing tuyul.
Tuh, liatin tuh.
Gak pernah bener.
Ini hansipnya Pak Rete.
Ada lagi yang punya usul yang lebih berbobot gitu ya?
Yang lebih ilmiah lah gitu.
Masa dikasih susu?
Punya ide enggak?
Gimana kalau kita kasih kacang hijau Pak RT?
Kan tuyul tuh paling demen sama kacang hijau.
Bu, jangankan Toyo yang suka kacang hijau.
Lah ya aku juga karo si Mochi demen banget sama kacang hijau ya, Bu.
Lah coba itu.
Berarti Bang Dak tuyul juga dong.
Apa pun akan kita lakukan untuk menangkap tuyul itu.
Karena dia sudah meresahkan warga kita.
Bener tuh, Pak RT.
Siap, Pak RT.
siap pak rt
Persiapkan semuanya.
Pokoknya secepatnya kita harus bisa menangkap siapa majikan dari tuyul itu.
Siap, Pak RT.
Pak RT.
Saya mau ikutan Pak Rete.
Pokoknya malam ini saya mau ikut untuk bisa nangkep tuyul gimbal eta.
Kata papa aku yang zaman now dan anaknya si Mochi Kids zaman now.
Kalau misalnya tuyul itu udah ketangkep, baru ketahuan siapa yang memelihara tuyul itu. Ngomongin seorang piara tuyul ya.
Mang Duloh lagi di tukang sate.
Ah, masa sih Mang Dulo yang pelihara tuyul?
Bang Dulo kan baik banget.
Aku sama Leo aja seneng doain.
Ini deh, kita bagi tugas aja.
Bagi tugas apaan tuh?
Tumben datang ke sini.
Iya, Mang Dula, kebetulan.
Jadi kita pengen ngasih coklat nih.
Ini buat Mang Duloh.
Aduh, makasih ya.
Tapi tenggorokan aku aus nih.
Yaudah, kebetulan Mang Dula punya es krim.
Kalian mau nggak es krim?
Udah, tunggu sebentar ya.
Nih es krimnya. Awas.
Bangun.
Ngapain kalian? Hah?
Ngintip-ngintip.
Mau maling ya? Ikut, ikut.
Bapak. Anak-anak.
Ini Bang Idun. Bang Idun anak Mang Duloh yang baru datang dari kampung.
Pak, anak-anak ini kepergok sama saya. Dia ngintip rumah kita kayak dia mau maling ini,
Mereka nih, Pak. Hah? Enggak. Sebenarnya kita itu meminta es krim. Iya benar, kita mau es krim. Kita mau ini. Tapi malu-malu. Oh, jadi kalian mau es krim juga? Mau. Tapi Pak, Idun, udah lepasin mereka.
Bentar ya. Mamang mau ngambil dulu.
Saya baru tahu.
Kalau tuyul doyan ngaca. Iya, jadi katanya teh si tuyul itu seneng dan penasaran ngelihat muka yang
Dia lihat di cermin. Padahal itu kan mukanya si tuyul sendiri ya kan? Gampang banget dibodohinnya.
Gitu ya. Kayaknya itu tuyul narsis ya, narsis paripurna kayak Ibu Messi. Ih, si Bu Menik kalau ngomong.
Terlalu jujur, untung aja Bu Messi nggak denger. Kalau nggak dia bisa nyerocos panjang banget.
Ntar saya bilangin. Udah, sekarang kita tungguin aja.